Sekarang kita buka bareng-bareng. Satu, dua, tiga.
Ismail kenapa ya? Tunggu ya.
Demamnya Ismail tinggi banget. Hah? Tapi tenang dulu. Ustazah ambilin Bye Bye Fever dulu ya.
Apaan asin banget.
Coba. Iya nih, aku sakit perut deh kayaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, anak-anak.
Ini udah malam, ngapa masih pada duduk-duduk aja sih di depan, bukannya masuk tidur. Aduh.
Pak, Dinda tuh sakit perut dari tadi bolak-balik terus ke toilet. Oh, mungkin Dinda diare kali.
Ya, Po. Asik. Ya Allah, Dinda tenang ya. Nih Positif punya obat diare nih buat Dinda ya. Udah, tenang, tenang.
Sabar, sabar, sabar. Masya Allah, Ustadz, Ustazah. Saya pikir ini adalah ngabuburit saya yang paling.
Indah seumur saya mengajar di Pondok Pesantren Kunanta. Gimana enggak coba? Kita bisa ketemu.
Langsung sama duta besar Amerika Serikat, Pak Joseph itu. Selain itu juga kita bisa mendapatkan.
Pelajaran, berbagi pengalaman dan ilmu tentang bagaimana warga Amerika Serikat itu berpuasa.
Di Amerika. Ih, pokoknya saya nggak bisa lupa.
Aduh, Ustadz, itu bocah-bocah pada ngumpul di depan perpustakaan.
Rame banget, ada apaan ya?
Banget. Mereka bikin onar lagi. Loh.
Enggak, enggak.
Kali ini mah enggak.
Cuman itu bocah rame banget pada rebutan paket.
Kenapa jadi berbareng?
Ayo, kita lihat yuk.
Lah, main tinggal aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
terima kasih pak dubez
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah.
Yakin.
Bapak, maaf, ini boleh tahu kirimannya dari siapa dan isinya apa ya, Pak?
Maaf Pak Ustadz, ini ada kiriman sumbangan buku-buku dari Pak Dubes Amerika, Pak Ustadz.
Pak Dubes baik banget ya mau ngasih sumbangan buku untuk kita semua.
Iya, ini pasti buku-bukunya ini buku-buku improt.
Impor. Saking senengnya impor jadi impro.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Buka, buka, buka, buka.
Pengurus Pondok Pesantren Kunanta udah langsung buka aja.
Satu.
Tiga.
Wonderful.
Wow.
Kita sejarah.
Jangan ketawa gitu dong, Ustaz.
Ustadz Musa mulia dan santun kenapa, Pak Ustadz?
Iya. Ya soalnya kan semenjak mengajar di Pondok Pesantren Kunanta ini belum pernah ada yang
Ngasih buku-buku sebagus ini. Coba aja kalau Ustadz Musa yang mulia dasantun ini kenal sama.
Pak Dubes, Pak Joseph itu dari lama, tentunya Ustadz nggak akan minta buku-buku kayak begini.
Buat jalan-jalan sama Ustazah Nuyuy.
Anhu maluhu sayaslana. Mim masad. Udah. Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun. Gimana? Mau jadi senggol-senggolan gini sih?
Kalian ini malah bercanda. Gimana sih? Malah.
Senggol-senggolan lagi. Iya, kesenggolan dikit, ngapain kayak kartu domino begitu. Kamu juga.
Al-Quran, membaca ayat-ayat suci Al-Quran itu ada adabnya. Ya, nggak boleh sembarangan. Mulut.
Mangap-mangap kayak ikan mas koki. Ini apa sih? Denger ini ya. Ini penting ilmu buat kalian. Baca Al-Quran.
Itu harus jelas semuanya. Ingat, setiap huruf yang kita baca itu terdapat satu kebaikan yang akan.
Allah lipat gandakan, terutama di bulan puasa ini, di bulan suci Ramadan ini menjadi.
kebaikan yang akan allah lipat gandahkan terutama di bulan puasa ini di bulan suci ramadan ini akan
Nah, tapi kalau kalian main-main, mulutnya.
Mangap mangap, males malesan, bercanda. Itu bukannya kebaikan yang kalian dapat, melainkan.
Murka Allah. Nah, pahala nggak dapat, malah dosa yang kalian dapat. Tuh denger. Gimana? Pokoknya Haikal mau dapat pahala yang banyak.